Sementara itu, Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo, Haryadi Sukamdani,
Mengkritik kebijakan pemerintah mengenai cuti Lebaran 10 hari itu.
Perbedaan aturan bagi PNS dan pegawai swasta dinilai sebagai bentuk diskriminasi.
Dalam pengumuman resmi pemerintah Senin pagi dinyatakan cuti bersama bagi PNS tidak memangkas cuti tahunan.
Sedangkan bagi pegawai swasta mengurangi hak cuti tahunan.
Dikutip dari laman detik.com, Ketua Apindo Haryadi Sukamdani.
Menyatakan seharusnya pemerintah juga memotong jatah cuti PNS untuk cuti bersama Lebaran.
Ia menyebut aturan pemerintah itu seharusnya direvisi agar tidak ada diskriminasi bagi pegawai swasta.
Aturan pemerintah yang baru saja dikeluarkan itu dinilai tidak mendidik.
Sebab pada saat rakyat bekerja, aparatur negara bisa berlibur.
Sini Bekasi segala macam kan tidak perlu cuti sekian lama. Ya kan? Nah, ini yang menjadi persoalan sekarang lagi kembali soal si faktor ekonomi.
Artinya gini, perusahaan harus membayar gaji katakan akhir bulan Mei.
Lalu Lebaran kan tanggal berapa? 17 atau 16.
Itu kan artinya peraturannya 2 minggu sebelum Lebaran sudah harus bayar THR.
Nah, artinya habis bayar gaji, bayar THR hanya terpaut 1-2 hari.
Kemudian at the end di akhir Mei, di akhir Juni bayar lagi.
Itu perusahaan sanggup nggak itu dalam situasi ekonomi seperti sekarang?
Baik, kritik dari Apindo jadi cukup masuk akal ketika libur yang terlalu panjang ini menurut Anda, Pak Agus?
Menurut saya iya, karena gini, nanti libur panjang itu kan nanti ada larangan truk yang bergardan lebih dari dua masuk ke Jakarta. Ya.
Yang boleh masuk kan yang membawa kebutuhan pokok, yang tidak gimana?
Kalau nanti harga komoditas yang bukan kebutuhan pokok itu naik, siapa yang mau jamin?
Kan agak susah. Lalu dia misalnya juga dari industri di Cikarang dan sebagainya kan harus membawa barangnya itu melewati tol untuk ke Tanjung Priok. Baik.
Itu cost-nya lagi. Jadi ini ada inefisiensi di sektor ekonomi.
Yang saya sayangkan, kenapa sih membuat kebijakan tidak pernah
Melakukan konsultasi publiknya dulu. Tiba-tiba diputuskan tiga menteri.
Padahal keputusan 3 Menteri tahun bulan Oktober 2017 sudah jelas libur 4 hari.
Kok dirubah tanpa bicara, dengan publik pun tidak bicara kan?
Kan tidak semua, kan gini, kalau swasta kan liburnya 12 hari kerja.
Kalau dipotong berapa hari? 7 hari atau 8 hari, kan sisanya tinggal berapa lah?
Dia kalau mau merayakan pas agamanya bagaimana?
Atau dia mau ada keperluan keluarga mengawinkan anak atau apa segala macam kan jadi habis cutinya.
Baik, Pak Agus, Anda menduganya dengan perubahan yang makin diperpanjang ini sebenarnya apa?
Ketika Anda tadi singgung bahwa Oktober sebenarnya sudah ada SKB.
Tapi kemudian dirubah secara mendadak.
Padahal sebenarnya saat SKB sebelumnya bulan Oktober itu.
Pasti ada hitung hitungan tersendiri ya, baik kajian secara ekonomi dan lain sebagainya.
Kan tapi tidak melibatkan pelaku ekonomi.
Yang saya patut diduga, ini ada usulan dari Menteri Perhubungan dan Kakor Lantas.
Karena kan gini, tupoksinya kalau Menteri Perhubungan itu.
Sebagai koordinator arus mudik balik, dia bertanggung jawab hanya pada angkutan umum.
Ketersediaannya, jalurnya, dan sebagainya.
Lalu yang menjamin yang tupoksinya adalah mengurus jalan dan jalan tol itu Kementerian PUPR.
Yang punya kewajiban mengatur melakukan rekayasa lalu lintas itu Korlantas.
Kakor Lantasnya yang bertanggung jawab. Jadi, tapi
Tapi koordinator mudik biasanya Menhub.
Nah, mungkin karena usulan mereka, karena kalau liburan diperpanjang,
Kemungkinan macetnya berkurang karena kan orang pulangnya jadi harinya bertambah banyak.
Tidak lalu ngumpul ketika libur hanya 3 hari, 4 hari.
Patut diduga begitu.
Tetapi kenapa tidak diajak bicara dulu semua pelaku dan stakeholder yang ada gitu.
Kalau lihat tujuan untuk mengurai kemacetan agar tidak terlalu menumpuk seperti arus mudik biasanya,
Sebenarnya ini hal yang bagus sebenarnya Pak Agus ya.
Ya tadi kan saya sudah katakan, tujuannya kan itu.
Karena takut khawatir macet.
Kakor Lantas pusing mengatur, Menteri Perhubungan sebagai koordinator pulang mudik dan balik.
Juga dianggap raportnya jelek oleh presiden.
Ya tapi begini, tapi kan ini ada persoalan-persoalan lain yang lebih fundamental.
Yang harus dalam situasi seperti ini, bayangkan bank tutup.
Itu nanti bagaimana?
BI tutup, bursa tutup.
Kita ini lagi bullish begini yang harga saham.
Sekarang kan indeks turun terus, harus bagaimana ini?
Ini kalau dalam saya cuplik dari 8 poin keputusan.
Yang dibacakan tadi begitu, yang disampaikan tadi dalam konferensi pers.
Poin keempat ini menyebut bahwa transaksi pasar modal dan bursa akan dibuka pada 20 Juni.
Ya kan, jadi kan libur berapa hari itu dari tanggal 11 kan?
Ya itu kan setiap hari harga saham kan berubah pagi sorenya.
Terlalu panjang menurut Anda ya Pak Agus ya?
Ya kan libur, kalau ada apa-apa gimana transaksinya?
Tiba-tiba jeblok itu bagaimana cara intervensinya?
Orangnya berlibur semua.
Terus kemudian juga kalau BI tutup.
Di mana clearing-clearing dari pelaku usaha itu?
Clearing dari kita masyarakat juga.
Yang perlu harus mengkeliringkan atau mentransfer apa.
Kan pakai ATM ada batasnya.
Pakai internet juga ada batasnya.
Ya, walaupun kemudian pemerintah juga di poin pertama keputusannya itu.
Menyebutkan bahwa memastikan pelayanan pada masyarakat tetap berjalan seperti biasa.
Seperti rumah sakit, imigrasi, bea cukai, dan perhubungan begitu.
Termasuk juga di poin selanjutnya ya.
Di poin ke-6 kalau tidak salah.
Itu kan nggak usah panjang juga.
Pelayanan publik harus ada.
Kan semuanya ada.
Kalau kecelakaan bagaimana?
Memang tanpa libur panjang pun mereka harus ada.
itu sih nggak usah dibahas
Tidak perlu masuk poin poin dalam itu Pak ya.
Harusnya Pak Agus ya.
Baik, lalu soal yang keenam ini.
Akan mengatur sektor pelabuhan.
Agar pelabuhan bisa bekerja pada saat cuti Lebaran.
Itu menjadi poin pembeda nggak Pak?
Kita punya problem, punya ratusan pelabuhan resmi.
Yang tidak resmi.
Kita bicara yang resmi saja.
Kan tidak libur.
Terus bagaimana cara ngaturnya?
Nah, kalau gantian.
Itu kan siapa yang ngurusi tumpah penumpang itu?
Kan di arah timur pasti pelabuhan lautnya yang tumpah.
Karena itu sarana transportasi yang diandalkan publik.
Tapi kalau di barat kan bisa macam-macam.
Nah, ketika itu liburnya panjang gitu.
Terus orangnya kurang selama itu.
Itu kan bukan satu hal yang lalu menjadi tumpukan tumpukan lain.
Belum nanti kalau ada kecelakaan, ada persoalan-persoalan lain.
Jadi pelayanan publik itu.
Kayak Anda pekerja televisi kan tidak libur.
Nah, ya itu sama gitu.
Itu boleh tidak usah ada perpanjangan.
Dia harus tetap harus.
Tidak perlu ya menjadi poin khusus.
Perlu diatur-atur lagi seperti poin yang Anda sebut tadi. Ya.
Baik, Pak Agus.
Ini kan terjadi untuk tahun ini.
Kalau kemudian ini akan menjadi kebiasaan di tahun depan.
Apa dampak paling buruk yang bisa dialami oleh Indonesia kira-kira?

Kita lihat aja nanti seperti apa ininya.
Kita kan bangsa yang produktivitasnya sangat rendah.
Liburnya lama banget gitu.
Terus kapan kita mau menaikkan produktivitas itu?
Dan kemudian juga kan orang jangan dipaksa lah.
Cuti itu hak pribadi.
Jadi biarkan mereka mengatur 12 hari itu.
Untuk keperluan keluarga dan pribadinya.
Dan ini tidak adil ketika PNS itu libur, apa,
Dikasih aja tidak potong cuti.
Itu kan nggak hadir kan.
Kita yang bayar gaji mereka via pajak.
Kita dikejar-kejar suruh bayar pajak.
Oke, baik. Terima kasih Pak Agus Pambagio.
Atas informasi dan juga analisis yang Anda sampaikan.
Pada malam hari di CNN Indonesia Prime.
selamat malam pak agus